Sebuah kapal penyelamat teknisi Endeavour tiba pada Selasa di lokasi kapal penyimpanan dan pembongkaran terapung FSO Safer.
Sebuah kapal tanker minyak mentah yang sudah rusak dan berkarat di Laut Merah di utara kota Al-Hudaidah, Yaman.
Anggota kru mengatakan operasi penyelamatan diperkirakan berlangsung selama 5 minggu.
Sekitar 2 minggu persiapan untuk transfer minyak dan 3 minggu untuk proses mentransfer minyak dari Safer ke kapal tanker pengganti.
dan kedua untuk memastikan kapal penyelamat dari sudut pandang keamanan untuk mulai transfer minyak
Dibangun pada 1970-an, FSO Safer dijual kepada pemerintah Yaman pada 1980-an untuk menyimpan hingga 3 juta barel minyak.
Namun, negara semenanjung Arab Selatan itu telah menangguhkan operasi pemeliharaan kapal tersebut setelah perang saudara meletus pada akhir 2000.
Menurut Perserikatan Bangsa-Bangsa, FSO Safer dapat menumpahkan minyak 4 kali lebih banyak daripada bencana Exxon Valdez tahun 1989 di Alaska.
Dan dapat menjadikannya tumpahan minyak terbesar kelima dari sebuah kapal tanker.